Penyidik KPK Novel Baswedan sudah kembali ke tanah air setelah menjalani perawatan mata di Singapura.
Sejumlah pihak terus mendorong agar Presiden Joko Widodo membentuk tim gabungan pencari fakta.
Namun meski demikian, Presiden Joko Widodo menegaskan sejauh ini penyidikan pelaku teror pada Novel tetap ditangani oleh kepolisian.
Kita bersyukur, alhamdulillah Pak Novel Baswedan sudah sembuh dan sudah kembali ke tanah air.
Saya kira kalau Pak Novel nanti bisa bekerja kembali lagi ke KPK ya patut kita syukuri.
Saya akan terus kejar di Kapolri, di Polri agar kasus ini menjadi jelas dan tuntas siapa pun pelakunya.
Sampai saat ini terus akan kita kejar terus, akan kita kejar terus Polri.
Dan Polri juga.
Kalau Polri sudah gini, ya baru kita akan step yang lain. Ya.
Dengan pulangnya Novel Baswedan ke tanah air, Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif berharap kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK tersebut dapat menemui titik terang.
Laode berharap pelaku penyerangan dapat segera diungkap agar tidak ada spekulasi-spekulasi liar beredar di masyarakat.
Kita berharaplah di
Satu tahun lah.
Sekarang kita sudah 10 bulan kan.
Ya, seperti itu.
Tetapi kita nggak memberikan batas waktu.
Tetapi kita berharap secepatnya.
Lebih cepat lebih baik.
Karena supaya jangan juga.
Kalau ini tidak.
Apakah memang aparat penegak hukum kita kurang profesional?
Atau ada hal-hal lain yang.
Banyak sekali isu-isu yang.
Kalau kita dapatkan, isu-isu itu akan hilang dengan sendiri.
Menjadi jelas.
Siapa yang bertanggung jawab di balik penyerangan Mas Novel itu.